Beraninya menyerang Sembara dalam keadaan lemah.
Aku harus kasih pelajaran.
Kalian menjaganya dengan nyawa kalian.
Semoga Laras tidak akan pernah kembali ke rumah ini.
Ampuni kami.
Itu semua tidak akan menyelesaikan masalah.
Jika terjadi sesuatu dengan putriku.
Kalian akan aku hukum berat.
Keadaan Den Paji semakin memburuk.
Semoga saja Panji akan segera mati.
kita akan semoga
Hah!
Selamat datang di dunia mimpi, Sembara.
Dunia yang akan membinasakanmu secara perlahan-lahan.

Dia sengaja menyerang Sembara lewat mimpi.
Beraninya menyerang Sembara dalam keadaan lemah.
Aku harus kasih pelajaran.
Binasalah kamu, Sembara.
Siapa yang berani mencampuri urusanku?
Kekuatannya benar-benar luar biasa.
Bahkan dia mampu mematahkan seranganku melalui dunia mimpi.
Kali ini kamu beruntung, Sembara.
Aku tidak akan melepaskanmu.
Mak Lampir sudah bertindak di luar batas.
Dia tidak bisa mengalahkan.
Sembara lewat dunia nyata.
Makanya dia lewat mimpi.
Sangat licik dia.
Maafkan hamba, Gusti Ratu.
Sebaiknya Gusti Ratu memberikan Raja perlindungan.
Agar Mak Lampir tidak lagi menyerangnya.
Melalui alam mimpi.
Aku tidak bisa melakukannya.
Lagi dalam keadaan lemah.
Lalu kita harus berbuat apa, Kanjeng Ratu?
Aku tidak bisa lakukan apa-apa.
Semua tergantung kepada Sembara.
Panji, sadarlah Panji.
Beribu ampun, Kanjeng.
Saya sudah memberikan ramuan obat itu.
Tapi tanpa daun limba.
Pengobatan saya akan sia-sia, Kanjeng.
saya akan siapkannya
Aku yang akan mencarinya.
Apa Kanjeng harus tetap pergi?
Panji harus ditolong.
Lalu Kanjeng meninggalkanku sendirian di sini.
Lalu bagaimana jika makhluk itu menangkap dan membunuhku?
Tolong mengerti keadaanku sekarang.
Panji sedang sekarat.
Larasati entah di mana.
Tolong jangan ingin mementingkan diri sendiri.
Jangan halangi jalanku sekarang.
lalu ia wah
Kau sudah berani mempermalukan dan membentakku, Surotani.